Untuk membahas panasnya duel antara The Reds Liverpool dengan Blues Chelsea, kita sudah kedatangan tamu yang sudah tak asing lagi, yaitu Coach Justin.
Coach, selamat datang, Coach.
Kita mulai terlebih dahulu. Ini jas sudah biru ya, celana sudah merah ya, biar imbang gitu ya.
Baik, kalau kita ngomong-ngomong tadi kita sempat melihat juga bagaimana pernyataan Conte yang menyatakan bahwa anak asuhnya sepertinya dalam kondisi kelelahan.
Anda melihat seberpengaruh apa kondisi fisik Chelsea kepada laga melawan Liverpool ini?
Kalau saya bilang secara fisik tidak berpengaruh, yang berpengaruh mungkin secara mental ya.
Karena kita tahu bahwa ini big match dan Chelsea harus mengejar banyak poin, mereka tidak bisa tertinggal lagi.
Jadi saya rasa apalagi Conte tidak pernah menang lawan Klopp dan Chelsea bisa bilang memiliki track record cukup bagus jika bermain di Anfield.
Jadi saya rasa ini sedikit psywar dari Conte untuk memposisikan dirinya sebagai underdog.
Oh, dia sengaja memposisikan sebagai underdog.
Baik, kita akan melihat bagaimana sebenarnya.
Perakiraan formasi yang dimiliki kita sudah dengan pakarnya ini.
Kita bahas dari Liverpool terlebih dahulu ya.
Kalau kita melihat bagaimana di sini, kalau dari lini depan terlebih dahulu, Coach.
Biasanya empat pemain ini akan sangat berbahaya.
Anda melihat apakah empat pemain ini masih akan seberbahaya pertandingan-pertandingan sebelumnya?
Iya, karena empat pemain ini kalau saya boleh geser sedikit, ini hanya di atas kan mereka bermain dengan 2 DM dan praktis bisa bilang dengan empat penyerang.
Nah, empat penyerang ini sangat penting.
Dalam arti mereka harus didukung dengan dua pemain DM ini, Henderson dan Wijnaldum.
Baik, kalau Anda perhatikan Coach, seandainya kita tahu bahwa Chelsea juga punya lini tengah yang cukup banyak seperti itu.
Apakah cukup efektif ketika mereka bermain dengan empat, seperti Anda katakan, sebagai striker atau penyerang?
Seperti itu, sementara 2 DM apakah cukup efektif untuk memenangkan lini tengah?
Chelsea bermain pada saat mereka kalah lawan Roma, mereka merubah sistemnya ke 3-5.
Lawan Manchester United, lawan West Brom, mereka meraih kemenangan dengan hanya bermain dengan dua striker.
Dalam arti lini tengah yang menjadi titik lemah pada saat melawan kekalahan lawan Roma itu sudah diperkuat.
Nah, di sini adalah pertarungan antara dua pekerja keras, Henderson dan Wijnaldum, yang mendukung terutama Coutinho untuk bisa menjadi bridging antara tiga.
Striker di depan ini.
Jadi sistem ini bisa dibilang cukup ofensif, tapi saya rasa Klopp tidak memiliki banyak pilihan jika dia memang bermain dengan gegenpressing yang dengan cepat merebut bola, ya. Betul ya.
Jadi saya rasa ini adalah formasi yang cukup sekarang, tergantung bagaimana adaptasi yang dilakukan oleh Conte.
Apakah dia berani lebih menyerang atau lebih bertahan menunggu di babak sendiri.
Baik, kalau kita perhatikan juga bermain cukup atraktif, menyerang, tetapi ya kita harus melihat bahwa lini belakang yang ada di sini juga menjadi bulan-bulanan di meme sosial media misalnya kita perhatikan.
Coach. Anda punya catatan apa untuk lini belakang dari Liverpool sendiri?
The problem dengan Liverpool ini lebih kalau menurut saya lebih ke seorang Lovren yang tampilnya sering kali melakukan blunder, Matip Soso dan apalagi juga Mignolet tampil tidak konsisten.
Jadi tiga pemain ini yang
Sering menghilangkan poin untuk Liverpool.
Nah, hal seperti ini sangat sulit diantisipasi karena kita tahu bahwa kita bicara kualitas dari individu.
Dan kesalahan-kesalahan ini yang harusnya diatasi oleh Klopp, akan tapi dia juga tidak memiliki banyak pilihan untuk lapis dua untuk menggantikan pemain belakang ini.
Baik, sementara kalau dari posisi selanjutnya kita lihat mungkin dari sisi sayap ya.
Cukup suka buat mengeksploitasi dari sisi sayap.
Apakah kedua pemain ini cukup efektif untuk menahan serangan dari sayap?
Kalau saya bilang kedua pemain ini mungkin harus lebih menahan diri, bermain tidak terlalu ofensif, tapi lebih mendukung Salah dan Mane lebih untuk menahan serangan-serangan.
Karena kita tahu bahwa kedua pemain ini sangat sulit atau tidak terlalu sering.
Turun ke bawah atau membantu pertahanan, apalagi pada saat mereka menyerang selalu ada empat pemain ini.
Kadang 5 pemain di depan bola sehingga kedua pemain belakang ini harus lebih menahan diri untuk menahan serangan balik jika serangan yang dilakukan oleh Liverpool gagal.
Baik, pilihan lain mungkin yang dimiliki oleh Conte, coach, untuk mungkin variasi, apakah Klopp maksud saya, apakah butuh perubahan dari lini belakang yang mungkin hanya menggunakan 3 back?
Atau ini sebenarnya cara terbaik yang
Saat ini? Kalau saya bilang melihat dari kualitas yang dimiliki oleh Klopp, ini adalah yang terbaik.
Dalam arti dari sisi sayap sudah oke, asal mereka jangan terlalu ofensif.
Dari sisi center back, 2 DM yang cukup berpengalaman, pekerja keras yang bisa menyuplai Coutinho sebagai playmaker.
Memiliki dua sayap yang pada saat melakukan counter juga bisa salah satu alternatif serangan.
Firmino yang false nine bukan real striker.
Jadi pada prinsipnya.
Sudah oke, cuman ya kembali sekali lagi, apakah pemain-pemain ini tampil konsisten atau tidak?
Itu yang jadi masalah dengan Liverpool, bukan strateginya.
Jangan labil begitu ya.
Baik, kita beralih ke tim penantang Chelsea.
Kalau kita perhatikan, ya di sini kita tahu bahwa mungkin fokus saya ingin melihat terlebih dahulu ke pemain kunci. Kalau kita lihat Hazard.
Hazard, kalau tadi kita perhatikan, Klopp sempat ngomong Chelsea tahun ini.
Jauh berbeda dengan Chelsea tahun lalu.
Anda melihat perubahan dari komposisi di depan apakah cukup oke untuk melawan Liverpool di kandangnya, cukup akan powerful?
Kalau saya usulkan Chelsea harus merubah sistemnya.
Terakhir mereka melawan Karabakh menang 4-0, tapi mereka bermain dengan 3-4.
Tapi sebelumnya pada saat mereka menang kalah lawan Roma, mereka merombak.
Merombak itu menjadi 3-5.
Jadi tidak ada Willian.
Dari Hazard lebih bermain ke belakang Morata.
Ini diganti oleh seorang midfielder sehingga yang terjadi adalah lima pemain tengah yang mendukung dua striker.
Dan kalau menurut saya ini lebih cocok untuk Conte di tahun ini.
Jadi dia untuk serangan balik tidak terlalu tergantung oleh dua midfielder.
Karena menurut saya Kante pun juga lebih box to box.
Bakayoko kadang juga memiliki intensi untuk menyerang sehingga di tengah itu sangat rentan.
Jadi lebih baik pada saat ini bermain dengan 5 midfielder dengan 2 striker saja.
Di mana Hazard menjadi shadow striker atau second striker.
Sehingga lini tengah kesalahan yang terjadi dengan Roma tidak terulang lagi.
Berarti kalau coach melihat sepertinya.
Kalau bukan 3-4-3, 3 akan berubah menjadi 3-5-2 ya.
Tapi faktor fisik sendiri, coach, mungkin kita tahu ya.
Pemain ini kan biasanya menjadi pemutus serangan gitu ya.
Di lini tengah gitu, kayak seperti Buffer dan Bakayoko.
Anda melihat akan cukup energikah untuk mengantisipasi permainan Liverpool yang bisa dikatakan juga cukup eksplosif?
Dan juga mengandalkan kecepatan pressing seperti itu, Coach.
Salah satu kekuatan dari Liverpool adalah mereka bertahannya ke depan.
Jadi pada saat mereka menyerang, mereka
Kehilangan bola, mereka melakukan gegenpressing.
Di mana mereka mendapatkan kesempatan dalam 5 detik untuk merebut bola itu kembali.
Jika tidak, mereka turun ke mana?
Sekarang tergantung apakah para pemain ini bisa keluar dari gegenpressing nih.
Di musim pertama salah satu kelebihan dari Chelsea adalah mereka bermain di babak sendiri.
Tidak parkir bis, tapi bertahan.
Dan mengandalkan counter attack lewat Alonso Moses pada saat itu.
Untuk memberi supply ke Hazard dan Pedro.
Nah, ini juga akan menjadi senjata malam ini.
Liverpool harus lebih waspada dengan counter attack.
Counter attack yang dilakukan oleh Chelsea.
Karena kita tahu bahwa pemain seperti Kante, Bakayoko ini adalah pemain kedua secara fisik kuat.
Secara visi bagus.
Dan memiliki end passing bagus, ini yang harus diwaspadai.
Baik, berarti kalau Anda melihat.
Sepertinya Chelsea juga dalam kondisi fisik yang sedikit kedodoran tetap akan melakukan permainan terbuka juga.
Akan main.
Prediksi skor yang mana?
Yang merah atau biru nih?
Kalau saya bilang ini akan menjadi hasil yang seri.
Karena ya saya lihat Chelsea 5 kali sudah tidak kalah di Anfield dan itu akan dipertahankan.
Sementara Liverpool akan lebih ngotot tapi lebih hati-hati.
Sepertinya akan menjadi hasil seri ya.
Walaupun mungkin bagi para penikmat sepak bola dari fans The Reds agak nggak setuju.
Mungkin kita nggak tahu ya.
Kita akan lihat seperti apa ya.
Dan terima kasih Coach Justin sudah hadir.
Sampai ketemu lagi nanti di lain waktu.
Kita akan membahas lebih banyak lagi tentunya tentang strategi sepak bola ini.